Selanjutnya kita ke Jawa Barat, kawasan wisata Lembang masih menjadi favorit wisatawan menghabiskan libur Lebaran di sekitaran Bandung.
Namun tidak hanya Lembang, di sekitar kawasan Dago, Kota Bandung juga banyak terdapat lokasi wisata yang menarik untuk dikunjungi.
Lokasi wisata di Kota Bandung tidak melulu ada di kawasan wisata Lembang.
Namun juga banyak lokasi wisata lain yang wajib Anda kunjungi ketika berlibur di Kota Bandung.
Salah satunya ialah kawasan wisata Dago.
Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk berkeliling di sekitaran Dago, Kota Bandung untuk melihat ada apa saja lokasi wisata di daerah tersebut.
Salah satu lokasi wisata di Dago, Kota Bandung adalah situs Curug Dago.
Untuk menuju ke sana bisa melalui Jalan Dago, kemudian menuju Jalan Dago Bengkok.
Dari Dago Bengkok, situs Curug Dago bisa dilalui dengan berjalan kaki sejauh 200 meter.
Di Curug Dago, wisatawan bisa menikmati suasana alam yang ada di tengah kota Bandung.
Selain terdapat curug atau air terjun, juga terdapat prasasti.
Pasti bertuliskan bahasa Thailand.
Prasasti ini merupakan bukti kunjungan Raja Thailand pada tahun 1900.
Ya, di sini kita bisa menikmati keindahan alam yang berada di tengah kota.
Dan tentunya ini bisa dinikmati sambil menikmati liburan bersama teman ataupun keluarga.
Dan lokasinya tidak jauh dari pusat kota Bandung.
Setelah lelah berjalan di Curug Dago, selanjutnya wisatawan bisa menikmati berbagai wisata kuliner.
Yang tersedia di sepanjang Jalan Dago.
Sambil menikmati aneka makanan, wisatawan juga bisa menikmati suasana kota dari trotoar Dago.
Wisata di sekitar Dago ini menjadi pilihan alternatif warga yang hendak menuju Lembang.
Namun kembali ke Bandung karena terjebak kemacetan.
Rencana sih dari kemarin udah pengen ke sana, lalu mampir ke Ledeng, ke Famos.
Tapi lihat malam di TV, waduh kayaknya ditunda dulu lah, kita keliling di kota dulu.
Hari ini ke mana aja, Pak?
Ya, sekitar Bandung.
Kami selesaikan di Bandung dulu, mungkin besok lusa juga mungkin kami beberapa masih ada di sini.
Terakhir, wisatawan bisa menutup perjalanan di sekitaran Dago dengan wisata belanja.
Yang banyak tersedia di sepanjang Jalan Dago.
Ya, setelah tadi lelah berkeliling wisata alam yang ada di Kota Bandung.
Tidak ada salahnya Anda untuk mampir di sekitaran Jalan Dago untuk mencari wisata kuliner.
Ataupun wisata belanja seperti yang saya lakukan saat ini sebelum kembali ke kampung halaman.
Franky Wijaya, Rusman Rusmana, Bandung.